Mending sekarang lu pergi dari sini.
Apa
Punya hubungan keluarga sama Roy.
Orang-orang pada ke mana sih?
Di ruang tamu nggak ada.
Ke restoran kali ya?
Kamu di mana sih, sayang?
Mama udah telpon kamu berkali-kali.
Papa masuk rumah sakit sejahtera.
Tolong kamu cepet ke sini ya.
Sebentar lagi kita sampai rumah.
Tuh, Rena kenapa kok mukanya sedih gitu?
Ada yang sakit, Nak?
Mau ketemu.
Papa.
Ketemu papanya besok besok aja ya.
Sekarang kita pulang dulu.
Gak mau. Aduh, gimana ya?
Pak Randy.
Apa mendingan kita ke rumah Pak Bos aja ya?
Soalnya saya juga rada ngeri.
Berdua sama Rena doang di rumah.
Iya sus, saya juga setuju.
Memang lebih baik ke rumah Pak Al aja.
Udah denger kan?
Om Randy mau nganterin kita ke rumah papanya Rena.
Jadi nggak boleh sedih lagi.
Senyum dong, senyum. Senyumnya mana?
Sebentar ya, saya harus berhenti.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayang.
Sendiri, Al mana?
Oh, Mas Al udah.
Udah pergi karena ada urusan.
Lebih baik kamu juga pulang, sayang.
Papa nggak apa-apa kok. Jangan sampai.
Al marah lagi.
Tapi aku maunya di sini nemenin papa.
Tapi udah ada mama kan?
Nanti kalau Al udah pulang ke rumah.
Kamu gak ada.
Pasti dia sedih.
Ya udah kalau misalkan maunya papa seperti itu.
Aku pulang ya.
Papa harus cepat sembuh ya.
Enak banget.
Makasih udah datang, Al.
Ya tadi Michelle ngasih tahu aku.
Katanya mama di sini.
Terima kasih udah nemenin tante.
Gimana perasaannya sekarang? Udah lebih tenang?
Oke, mama udah lebih tenang.
Segera membaik ya. Thank you, Mitch.
Aku lupa nanyain soal cincin ini ke Al.
Apa aku ke rumah Tante Rosa aja ya?
Mas Randy, kok gak ngasih tahu Kiki kalau mau datang ngapel?
Enggak, saya ke sini mau nganter Rena.
Rena pengen ketemu sama papa sama mamanya.
Ya, Mbak Andin sama Mas Al lagi ndak ada di rumah.
Kirain Andin ada di rumah.
Tuh, Rena denger kan?
Papa sama mama lagi gak ada di rumah.
Jadi kita pulang aja yuk.